Operasi tangkap tangan KPK yang menyeret Kepala Basarnas Marsdya TNI Henri Alfiandi menuai polemik. Masyarakat Anti Korupsi Indonesia akan melaporkan pimpinan KPK ke Dewan Pengawas.
Maki meminta Dewas untuk memberhentikan pimpinan karena diduga melanggar pelanggaran etik berat dalam penetapan tersangka Kepala Basarnas.
Sore ini kita akan membahasnya dengan mantan pimpinan KPK, Saud Situmorang dan Koordinator Maki Boyamin Saiman. Selamat sore Pak Saud dan juga Mas Boyamin.
Saya mau ke Pak Saud dulu. Pak Saud, Puspom TNI akhirnya menetapkan Kepala Basarnas sebagai tersangka kasus suap proyek di Basarnas.
Apakah berarti persoalannya selesai dan proses hukumnya sesuai dengan prosedur nih, Pak Saud?
Ya, itu masih bisa debatable juga karena memang kalau kita bicara bagaimana sebenarnya case kemarin itu menjadi noisy, sangat berisik gitu ya.
Sebenarnya itu kan nggak penting ya, nggak bisa, nggak perlu berisik kayak begitu gitu loh.
Kalau kita mau
Bicara undang-undang TNI, bicara KUHP, bicara KPK sebagai apa namanya lex spesialis, terus kemudian pada bagian lain kita bicara juga undang-undang KPK-nya sendiri dan seterusnya.
Itu sebenarnya kan noise itu nggak penting. Walaupun orang selalu membandingkan dengan kasus AW 101 yang di situ pasal 2 artinya kerugian negara, sedangkan ini kan suap.
Jadi maksud saya kita nggak usah debat-debat di situ. Pokoknya kalau korupsi penjarain, udah gitu aja.
Berarti persoalannya yang noisy itu berarti sudah selesai ya?
Ya, kita harapkan sudah selesai, tetapi kemudian nggak bisa selesai begitu aja.
Karena ada sesuatu di situ yang dilanggar, ada SOP yang dilanggar.
Makanya saya bilang kan kemarin dewasnya harus tanggung jawab.
Oke, ada SOP yang dilanggar. Coba diteliti dari awal.
Dari awal mulai dari surat masyarakat itu masuk sampai kemudian konferensi pers kemarin, ini kan banyak sekali yang terkesan mau lepas tangan pada bagian lain penyelidik.
Kalau orang bilang mau berdebat ini karena TNI, TNI juga bisa kok diadili atau diselidiki oleh KPK karena ada dasar hukumnya semuanya.
Berarti ada pelanggaran SOP di sini ya menurut Pak Saud ya.
Saya mau ke Mas Boyamin dulu soal pelanggaran SOP nanti mungkin saya bahas di belakang.
Mas Boyamin, dengan Puspom TNI menetapkan kepala Basarnas, apakah proses di peradilan militer
Akan lebih transparan dan lebih berat sanksinya atau bagaimana menurut Anda?
Ya, gini Rifana, jadi posisi yang kita harapkan itu jangan sampai tersangka korupsi itu lepas putusannya bebas.
Karena apa? Ini kan ada kamar-kamar yang harus kita perhatikan.
Ada kamar perdata, ada kamar pengadilan agama, militer, dan lain sebagainya.
Karena pengalaman kerja yang
Sebelumnya KPK di kasus Bakamla itu kan juga akhirnya terpisah.
Dan diproses juga dan diputus bersalah.
Jangan sampai gara-gara salah prosedur yang meskipun dianggap debatable.
Nanti kalau KPK menangani sendiri, tiba-tiba pengadilan negeri Tipikor nanti mengatakan tidak berwenang.
Jadi dalam hukum itu ada istilah kompetensi relatif atau kompetensi absolut gitu loh.
Nah, kalau nanti kemudian mengatakan tidak berwenang.
Nah, nanti kemudian diserahkan TNI, POM TNI, POM TNI bisa aja menolak dengan alasan.
Satu orang tidak boleh dia.
Lah kan akhirnya lepas.
Jadi perhatian kita, cinta kita kepada KPK itu jangan kemudian nanti salah.
Kalau kita mau kurang ajar, kita diamkan aja, tiba-tiba nanti diputus bebas.
Pom TNI pun juga bisa begitu.
Bisa aja diam aja, kemudian biar aja diputus bebas karena tidak berwenang.
Justru Maki dan POM TNI itu mengambil tanggung jawab supaya koruptor ini tidak bebas gitu loh.
Jangan sampai dianggap TNI ini intervensi, mengambil segala macam.
Sebenarnya KPK itu kan berdasarkan.
Kewenangannya berwenang untuk mengkoordinasikan.
Artinya membentuk tim koneksitas ngajak TNI.
Kalau TNI nggak mau ya diberikan kayak kasus Bakamla.
Kan sesederhana itu gitu loh.
Jadi sesuatu yang gampang tapi seperti mahasiswa baru pelonco gitu sekarang.
Mas Boyamin, ini kan sebenarnya.
Sebenarnya kan noisi ataupun kisru antara KPK dan TNI tidak perlu terjadi kalau nggak ada.
Kalau ada koordinasi yang jelas.
Tidak ada SOP yang dilanggar seperti yang.
Dikatakan oleh Pak Saud.
Anda melihat ini memang murni tanggung jawab pimpinan KPK yang gagal berkoordinasi dengan TNI begitu ya?
Gagal menjalankan SOP.
Kemarin itu kan ketika gelar perkara.
Hanya ngundang POM TNI yang datang level-level mungkin penyidik.
Bisa sersan, bisa kapten mayor gitu kan.
Sehingga mestinya kalau itu diundang, dibuat berita acara bersama.
Ini kita bentuk koneksitas ya.
Tim gabungan ya.
Selesai kalau di situ.
Sehingga jumpa pers bersama.
Nanti akan ditangani secara koneksitas.
Baik nanti auditornya juga koneksitas.
Nanti hakimnya kalau perlu koneksitas juga gitu.
Jadi ini yang memang KPK ini ternyata saya bandingkan dengan Kejaksaan Agung.
Ketinggalan jauh keretanya.
Kejaksaan Agung itu sudah ada namanya tim gabungan tetap koneksi tasit.
Bahkan ada Jaksa Agung Muda Pidana Militer.
Ada surat keputusan bersama.
KPK ternyata belum ada.
Kemarin saja Pak Saud kemarin nggak dibuat-buat ini.
Jadi saya kaget aja ternyata belum ada.
Ya, saya mau tanya ke Pak Saud.
Artinya memang KPK tidak punya tim gabungan ataupun tim konektivitas begitu ya.
Dengan instansi lain dalam menangani kasus-kasus korupsi semacam ini ya.
Sehingga terjadi tadi pelanggaran SOP, miskoordinasi.
Ya, itu makanya kembali lagi.
Kalau kita pakai argumentasi logika hukum dan nalar hukum.
Mau ditangani secara sendirian.
Di TNI belajar dari kasus AW101, walaupun akhirnya saya itu SP3 diributkan orang gitu ya. Itu.
Tapi kalau kita pun berbicara koneksitas,
Itu semua ada dasarnya.
Dilihat deh, kita bisa debat beberapa hari.
Semuanya kalau mau ditangani KPK juga bisa.
Tetapi kalau memang kita bicara persoalan hukum di Indonesia ini lebih banyak persoalan sosiologinya.
Kita paham di situ.
Nah, oleh sebab itu saya bilang kunci utama aja adalah.
Menjebloskan orang yang sudah prudent.
Yang sudah terbukti.
Yang sudah full toit.
Untuk ke dalam penjara.
Siapa yang nangani?
Ini kemudian yang kita lihat tadi gambar besarnya.
Orang luar menilai.
Kalau kita bicara indeks persepsi korupsi.
Yang penting tidak ada yang lolos di situ.
Jadi kalaupun ada sesuatu yang tertinggal.
Ada yang miss.
Kemudian itu masih terus berlanjut sampai hari ini.
Ya, saya sebenarnya kalau bicara Menko Polhukam dia harus perintah.
Karena menurut koordinator itu kan harusnya bicaranya perintah.
Eh, lakukan ini, lakukan ini, lakukan ini.
Sampai hari ini ketidakpastiannya masih tinggi menurut saya.
Walaupun sudah diputuskan oleh apa namanya.
TNI untuk kemudian mereka apa namanya, kita menangani, mengambil alih.
Tetapi dari sisi KPK-nya kan bagaimana?
Sepertinya maksud saya.
Karena korupsi ini akan terjadi begini lagi ke depan.
KPK harus buat apa?
Supaya kemudian ini tidak terjadi lagi.
Siapa yang ngambil, siapa yang nerima.
Siapa yang memberi?
Jadi itu nggak mudah di.
Nggak usah didebatkan.
Berikutnya ini hanya soal manajerial saja.
Ya, soal manajerial Pak Saud.
Apakah dengan pimpinan KPK sekarang mengakui kesalahan?
Kemudian melakukan audiensi dengan pegawai karena.
Karena dianggap menyakiti perasaan para penyidik dan juga penyelidik begitu ya.
Lantas persoalannya selesai.
Ini pimpinan KPK menolak mundur ya dari jabatannya, Pak Saud.
Ya itu kan kayak film kartun.
Ya nggak bisa secepat itu.
Nggak semudah itu.
Harus tanggung jawab.
Nanti ini terjadi lagi.
Makanya dewasnya harus memeriksa dari awal itu.
Mulai dari surat masuk sampai konferensi pers terakhir itu.
Siapa yang miss?
Siapa yang menyalahi SOP.
Ya anak buah nggak bisa disalah.
Asep jangan mundur.
Kamu harus di situ.
Jadi harusnya memang Dewas yang mengambil alih ya.
Untuk menyelidiki pelanggaran SOP yang ada di internal KPK.
Begitu ya Pak Saud ya?
Ya, mereka digaji untuk itu, Mbak.
ya gitu mbak
Negara menggaji mereka untuk itu.
Mereka harus bekerja.
Menurut Pak Saud.
Sejauh mana Dewas akan berani bertindak?
Karena kan kemarin-kemarin sudah banyak pelanggaran yang masuk.
Dugaan pelanggaran yang masuk.
Laporan pelanggaran yang masuk ke Dewas.
Tapi ternyata ya.
Nggak ada tindakan tegas juga yang diambil oleh Dewas.
Untuk kasus ini menurut Pak Saud bagaimana?
Kan kemarin saya bikin statement itu seolah-olah.
Ada yang mengatakan.
Kok pesawat ini asbun.
Asbun gimana gitu ya kan.
Ini serius bunyi.
Sesbun ini, Seryo Bunyi bukan Asbun.
Bahwa memang Dewas itu hanya digaji untuk mengawasi day by day operation.
Day by day pekerjaan dari.
Semua mulai dari tukang obi sampai pimpinan paling atas.
Jadi jangan dianggap bahwa.
Kita kalau bicara nuntut dewas kemudian dianggapnya asbun.
Ini serius bunyi ini, bukan asal.

Mas Boyamin, Anda sudah jadi nggak melaporkan pimpinan KPK ini?
Ke dewan pengawas.
Atas dugaan pelanggaran SOP ini.
Besok siang sekitar jam 1, jam 2.
Suratnya sudah saya susun.
Dan nanti kalau toh saya ini baru pulang haji.
Misalnya belum bisa berangkat ke Jakarta.
Ada tim yang nanti akan memasukkan laporan itu.
Bahwa ini masalahnya sederhana.
Membuat terang perkara.
Apa yang terjadi sih gitu.
Karena kalau kita hanya berdebat di luaran,
Terus pimpinan KPK berusaha mengambil alih.
Bahwa tanggung jawab tapi sebelumnya menyalahkan anak buah.
Nah, justru itu harus dibuka seterang-terangnya.
Yang bisa buka siapa? Dewan Pengawas.
Nah, bahwa ini dugaan pelanggaran kode etik.
Tapi kemudian nanti kalau penyidik penyelidiknya benar.
Pimpinannya benar ya berarti direhabilitasi.
Jadi belum tentu mereka bersalah.
Tapi saya laporannya harus anggaran.
Karena pertama tidak berwenang kalau saya.
Kedua, yang paling fatal menurut saya.
Tidak ada seperindik ketika penetapan tersangka.
Diakui oleh Mata sendiri.
Ini yang paling fatal menurut saya gitu.
Kalau soal menyalahkan anak
Wah, itu kan bagian dari cari selamat.
Ya udahlah, itu sikap kekanak-kanakan.
Saya tidak mau ngurusi yang kekanak-kanakan gitulah kira-kira.
Oke, jadi ada pelanggaran SOP yang sangat krusial adalah.
Tidak adanya sprindik ya pada saat pengumuman tersangka ini.
Diakui oleh Wakil Ketua KPK Pak Alexander Marwata.
Tapi Mas Boyamin, Anda kan banyak ya membuat laporan ke Dewan Pengawas.
Tapi kan tindak lanjutnya tidak sesuai dengan harapan yang ini.
Anda bagaimana melihatnya, pesimis juga nggak?
Atau bikin laporan aja lah gitu.
Tetap saya akan menggunakan mekanisme ini.
Karena tidak mungkin saya akan kemudian teriak-teriak di luar.
Itu malah dianggap.
Ah, teriak-teriak di luar aja gitu.
Terus Bu Lili yang terkait dengan Binjai.
Nyatanya juga dinyatakan bersalah kan gitu kan.
Nah, ini nanti mudah-mudahan saya di.
Setidaknya mekanisme dan jalur ini harus kita gunakan.
kalau tidak kita gunakan malah nggak ada gunanya
kita teriak teriak kalau tidak kita gunakan malah nggak ada gunanya
kita teriak teriak kalau tidak kita gunakan malah nggak ada gunanya
kita teriak teriak ini gitu
Jadi kita berharaplah nanti Dewan Pengawas ini.
Akan mengaudit kinerja dalam OTT ini.
Mulai dari awal sampai akhir.
Siapa yang melanggar SOP.
Terutama tadi kuncinya.
Kok diumumkan tersangka oleh Pak Alex Marwata?
Padahal sprindiknya untuk itu belum ada.
Mestinya kan kalau belajar ke saya cukup ngomong.
Penerima itu diduga ini.
Dan akan kita serahkan atau kita bentuk tim koneksitas.
Untuk melakukan penyidikan sekaligus menetapkan tersangkanya.
Tapi berdasarkan pengakuan pemberi.
Diberikan kepada ini.
Kan gitu aja. Apa sih susahnya semua KPK ini kadang-kadang lemot.
Kadang-kadang kebablasan gitu loh.
Tidak tahu ini.
Terus terang aja saya komisioner ini.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana hasil laporan dari Maki ya.
Atas dugaan pelanggaran SOP.
Yang dilakukan oleh pimpinan KPK ke Dewan Pengawas.
Kita tunggu nanti ketegasan dari Dewan Pengawas.
Untuk menyelidiki ini dari hulu sampai hilir.
Terima kasih Pak Saud Situmorang.
KPK dan juga Koordinator Maki.
Mas Boyamin Saiman sudah bergabung.